Musim kemarau membuat sejumlah warga desa Sindangwangi Padaherang Kabupaten Pangandaran kesulitan air.
Untungnya salah satu sumur tua milik warga setempat masih terdapat air.
Para warga sejak bulan lalu mulai antre setiap hari untuk mendapat air di sumur yang memiliki kedalaman lebih dari 10 meter ini.
Menggunakan jeriken, warga mengangkut air yang akan digunakan untuk kebutuhan sehari-hari.
Kekeringan juga terjadi di Sukabumi.
Puluhan warga Cikundul berebut air bersih yang dikirim Palang Merah Indonesia Kota Sukabumi pada 3 September lalu.
Sebanyak 3.000 liter air ini diberikan kepada 71 kepala keluarga.
Kekeringan di wilayah ini sudah terjadi sejak 3 bulan lalu.
Antrean warga untuk mendapat air bersih juga terjadi di Kecamatan Cibarusah, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat pada Minggu 3 September.
Sebanyak 8.000 liter air langsung dibagikan oleh relawan kepada puluhan warga yang kekurangan air.
Selama ini warga mengandalkan
Aliran Sungai Cihoe yang berjarak 3 km dari rumah penduduk.
ini tanggapan bagaimana dapat bantuan seperti ini
Ya kalau sama nyuci hampir 4 atau 5 jerigen kayak gini. Ini tanggapannya bagaimana?
Dapat bantuan seperti ini?
Menurut BPBD Jabar, saat ini ada 15 wilayah yang dilaporkan mengalami bencana kekeringan di Jabar.
Seperti Cirebon, Purwakarta, Karawang, hingga Bandung Raya.
Bahkan dua wilayah di antaranya yakni Kabupaten Bekasi dan Bogor berstatus tanggap darurat kekeringan.
Diakui BPBD Jabar, penyediaan air bersih pada musim kemarau ini tidak mudah.
Walaupun Jabar memiliki beberapa sumber air di Waduk.
Waduk besar. Saat ini upaya penyediaan air bersih untuk warga terus dioptimalkan.
Dengan bekerja sama dengan instansi serta PDAM setempat.
Perlu kecermatan ya, kita menghitung dari sisi volume air tersebut.
Karena kemarin aja kita sempat ke situ Cileunca ya.
Kita lihat di daerah situ Cileunca yang selama ini juga salah satu sumber air yang digunakan untuk pendistribusian air.
Itu turunnya hampir sekitar 5 meter ya.
Jumlah debit airnya gitu. Sehingga ya itu mungkin salah satu fakta yang memang kita juga harus waspadai ya.
Karena pengurangan debit air ini pasti berpengaruh ke masyarakat gitu.
BPBD menyebut puncak musim kemarau diprediksi mencapai puncaknya bulan September ini.
Untuk itu warga diimbau untuk bijak dalam menggunakan air.
Pada musim kemarau seperti ini sebetulnya ada beberapa hal yang bisa Anda lakukan untuk mencegah risiko kekurangan air pada musim kemarau seperti ini di tingkat rumah tangga.
Salah satunya adalah memastikan keran di rumah Anda tidak selalu menyala seperti ini saat tidak digunakan.
Ada beberapa hal sederhana lain yang bisa Anda lakukan, seperti memastikan keran air dan pipa saluran air rumah Anda tidak bocor.
Gunakan mesin cuci dengan kapasitas penuh untuk mengurangi jumlah siklus pencucian.
Gunakan air secukupnya ketika mandi, dan bagi Anda yang memiliki tanaman, pastikan Anda juga bijak saat menyiramnya.